Apa benar Sumarno dapat lotre?
Atau Sumarno dapat uang dari pihak lain.
Aduh Randy, kamu tuh kok malah di sini sih? Mama cariin kamu.
Ini Mama udah dapet pesanan kamu.
Ini aku di sini kebetulan ketemu sama.
Aku cuma mau bilang terima kasih banyak juga.
Karena mama udah jadi mertua yang terbaik buat aku.
Mama sudah selalu baik.
Selalu memberikan kehangatan.
Yang selama ini aku rindukan dari sosok seorang ibu.
Terima kasih banyak ya, Ma, untuk semuanya.
Ya, Pes ya.
Ya, mama harus tahu.
Aku bersyukur sama Tuhan.
Karena Tuhan memberikan mertua yang terbaik.
Ya, mama harus tahu.
Aku sangat menyayangi mama. I love you, Ma. Voice.
Itu udah didengerin sama mama.
Kita pasti bisa pelan-pelan ya.
Insya Allah semuanya akan kembali lagi.
Loh, kenapa Non Rena?
Kok mukanya cemberut begitu?
Ini pasti karena Omah nggak ikut antar.
Hari ini aku ada belajar berenang.
Aku paling gak suka berenang.
Ancus gak usah sekolah deh.
Rena harus tetap sekolah.
Nanti Encus yang dimarahin sama mama sama papa.
Kalau misalkan Rena nggak sekolah.
Kita tetap ke sekolah.
Rena gak ikut berenang.
Kita di pinggir aja, kita liatin aja.
Yang penting kita datang ke sekolah.
Kita mau berangkat dulu ya.
Gue harus ke kantor Nino cari harddisk.
Mumpung Nino nggak ada di kantor.
Ini aku ada janji makan siang sama mama di luar.
Ya udah, salam aja buat mama ya.
Aku jalan ya, Mas.
Nanti kekurangannya menyusul, Sus.
Pakai uang saya aja.
Kurangnya berapa, Sus?
Juga.
bonekenya yang tadi jatuh
Punya anak ibu ya? Tadi.
Iya.
Oh iya, kalau boleh tahu anak ibu sakit apa ya, Bu?
Anak saya sudah lama mengidap asma, Pak.
Jadi dirawat di rumah sakit ini ya?
Semoga cepat sembuh ya buat anak ibu.
Namanya siapa, Bu?
Oh iya, ibu ke sini sendiri apa?
Kalau saja bapak nggak lagi dikejar-kejar orang yang cari dia.
Pasti Bapak ikut jagain Alika.
Suami saya lagi ada keperluan lain, Pak.
Lagi kerja ya, Bu?
Kerja apa ya, Bu?
Suami saya buka usaha ya gitu lah, Pak.
Jasa beresin kebun.
Dan jualan tanaman-tanaman buat berkebun, Pak.
Modalnya lumayan ya, Bu.
Jualan tanaman sama beresin kebun.
Soalnya saya juga suka berkebun, Bu, jadi tahu.
Jadi Bapak juga suka berkebun?
Pak, kapan-kapan kalau belanja ke suami saya aja ya.
Suami Ibu udah lama ya usaha ini?
Sudah 4 tahun, Pak.
Dulu suami saya supir ojek.
Terus menang lotre, jadi berhenti.
Terus buka usaha.

jadi bapak juga suka berkebun bu

dulu sih bilangnya habis menang lotre
Dapat duit banyak.
Mau buka usaha aja mau berhenti jadi ojek.
Wah, rezeki suami ibu bagus banget ya.
Bisa menang lotre gitu.
Udah lama, Bu?
Sekitar 4 tahun yang lalu, Pak.
4 tahun yang lalu.
Deket banget dengan kejadian pembunuhan Pak Roy.
Ini hanya kebetulan.
Apa ada berkaitan ya?
Apa benar Sumarno dapat lotre?
Atau Sumarno dapat uang dari pihak lain.
Kamu tuh kok malah di sini sih?
Ini Mama udah dapet.
Ini aku di sini.
Kebetulan ketemu sama ibu yang kemarin.
Boneka anaknya jatuh, Ma.
Oh, yang bonekanya jatuh itu?
Kamu malah di sini.
Sekali lagi terima kasih ya.
Nanti uang Bapak saya kembalikan.
Nggak usah, Bu.
Terima kasih banyak, Pak.
Semoga Allah yang menggantikan.
Dengan kesembuhan buat Bapak.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Jangan-jangan memang benar.
Sumarno dapat uang dari seseorang.
Terkait kasus Pak Roy.
Karena itu dia menyembunyikan.
Sesuatu dan kabur.
Siapa ya yang ngasih uang itu?
Apa orang itu adalah pelaku sebenarnya?
Kamu kok malah bengong gitu?
Kenapa sih? Ada apa? Enggak.
kenapa sih ada apa
Kamu harus balik ke ruang rawat.
Tuh kakinya belum sembuh.
Kamu harus fokus sama kesembuhan kamu.
Selamat datang di Coffee City, Mas.
Silakan, mau pesan apa?
Aduh, saya lupa deh, Mas.
Kalau nggak salah itu menu baru di coffee ini.
Ah, ya itu tuh benar-benar.
Kalau gitu saya pesen ya dua take away.
Baik Mas, tunggu sebentar ya.
Balik lagi, Mas.
Jadi saya balik lagi sekalian buat take away dibawa ke kantor.
Oh gitu, terima kasih kalau gitu, Mas. Oke.
Oh iya, terima kasih juga udah ngedit fotonya Elsa untuk iklan susu diet waktu itu.
Iklan susu diet.
Kayaknya Om salah deh.